Publik bisa nggak dengan tegas putih hitam atau semua abu-abu?
Pernah dengan Budi dengar permisalan bahwa sekelompok domba yang dipimpin singa akan menjadi sebuah rombongan menakutkan.
Sekelompok singa dipimpin seekor domba itu tidak akan memberikan ancaman apa pun.
Faktor kepemimpinan, top leader dari suatu rombongan, dari suatu kesatuan atau kelompok.
Itu menjadi penanda utama, signifier dari sifat rombongan yang dipimpinnya.
Meskipun dia rombongnya domba, tapi kalau pemimpinnya adalah singa, orang takut.
Tapi kalau meskipun kumpulan singa, tapi kalau pemimpinnya domba, orang nggak takut.
Artinya mah ketika berbicara soal Orde Baru tidak Orde Baru, betul.
Saya katakan dia kata Rocky benar. Setuju.
Ada bahwa kelompok Orde Baru, ex Orde Baru di tubuh Jokowi.
Ada ex aktivis anti orde baru di tubuh Pak Prabowo juga tidak sedikit.
Tapi permasalahannya kenapa?
Bahwa penanda Orde Baru ada di Pak Prabowo dan penanda non Orde Baru ada di Pak Jokowi.
Karena simply dua penanda, dua top leadernya memang representasi dari dua jenis kekuasaan.
Dua jenis gaya kepemimpinan, asal usul kelas sosialnya, asal usul asosiasi politik dan bisnisnya.
Jelas memang berbeda.
Bahwa di dalam rombongan ada kelompok yang dulunya pejabat Orde Baru, iya.
Jadi dalam politik yang dilihat adalah.
Karena begini, di Perang Dunia Kedua ada cerita bahwa ketika Jerman Barat berdiri.
Ex-Nazi itu banyak jadi perwira tentara Jerman Barat.
Apakah kita mengatakan bahwa Republik Federasi Jerman, Jerman Barat pada waktu itu
Nazi yang bertobat gitu ya, jadi masuk Jerman.
Dia menjadi anak buah. Dia menjadi anak buah. Dia menjadi anak buah.
Seperti juga ex-Nazi di Jerman Timur, dia menjadi petinggi-petinggi partai komunis.
Dia ekstasi tapi dia bukan top leadernya atau menjadi perwira-perwira.
Nah, artinya saya ingin mengatakan bahwa.
Satu kelompok besar, signifiernya, penanda utamanya adalah.
Jadi masyarakat tetap bisa membedakan hitam putih dalam.
Jelas kalau antara dua sosok itu dan mereka adalah pewarna dari masing-masing kelompoknya.
jelas kita bisa bedakan
Bukan logika, itu history ya.
History dan juga perspektif Budiman soal ini.
Dia sekaligus memutuskan.
Tapi Pak Jokowi nggak memutuskan.
Diobjekkan oleh sesuatu di belakang dia.
Yang hanya bisa dipahami oleh mata akademis.
Mata intelektual nggak bisa dipahami oleh orang di Boyolali.
Nggak bisa dipahami oleh orang di Tasikmalaya misalnya itu.
Tapi kita ngerti bahwa nggak begitu.
Kalau.
Dia kukuh sebagai pemimpin.
Identitasnya tunggal itu.
Jadi nggak pindah-pindah baju nih.
Jadi pembalap tiba-tiba.
Kan kelihatan bahwa nggak otentik.
Itu kritik saya selalu itu bahwa tidak otentik.
Jadi ada inflasi di dalam cara dia mengemas.
Atau cara dia dikemas.
Takut akan politik ketakutan.
Ya jelas itu diarahin itu.
Jadi kalau gampang kita lihat sekarang.
Orang masih ragu itu kepada siapa kok presiden.
Ucapin sesuatu yang nggak jelas ke mana arahnya.
Ya jelas ke Prabowo lah tuh.
Keadaan itu kan.
Lalu ditambahkan lagi bahwa ini Orde Baru bangkit lagi segala macam.
Jadi diperpanjang itu.
Kalau saya mau lebih dalam analisis itu.
Separuh anggota kabinet itu Orde Baru tuh.
Ya, Pak Wiranto Orde Baru apa bukan?
Ngatur keamanan nasional, yang soal hak asasi manusia.
Jadi kita mau duel di dalam soal apa?
Seolah-olah ada putusan, ada.
Ada hal yang putus antara Orde Baru dan Orde Reformasi.
Seluruh mentalitas Orde Baru carry over ke dalam orde reformasi itu.
Dari awal separuh dari politisi Orde Baru ada di era reformasi itu.
Jadi tidak ada retakan.
Tidak ada rupture sebetulnya tuh.
Tapi dalam politik itu seolah olah dipisahkan.
Harus ada kontras.
Nggak ada kontras.
Tapi diterima oleh Megawati 2019.
Termasuk Budiman Sujatmiko.
jadi kalau kalian bilang konsisten apa nggak
Ya nggak konsisten dong.
Nggak masuk di situ.
Tapi tidak menolak pada waktu itu kan.
Sebagai anggota partai.
Sebagai anggota partai.
Jadi itu keputusan politik yang mau diolah sedemikian rupa.
Lalu dicarikan kontras moralnya.
Itu berhak saya untuk bilang.
Jadi produksi narasinya nggak tepat atau memang jauh dari.
Politisi melabel orang.
Ya artinya dia labor secara politis untuk nyelamatin dia kan.